Pembahasan soal revisi pasal 460 ayat 1 soal zina mengemuka.
Di tengah perombakan kitab undang-undang dan hukum pidana.
Atau KUHP oleh Dewan Perwakilan Rakyat.
Dalam KUHP disebutkan, delik zina dikenakan kepada laki-laki dan perempuan.
Yang masing-masing terikat dalam perkawinan yang sah yang melakukan persetubuhan.
Artinya, larangan zina hanya mencakup orang yang telah menikah.
Bukan untuk orang yang masih lajang.
Dalam revisi pasal 460 ayat 1 dijelaskan
Larangan persetubuhan hanya berlaku bagi orang yang masih lajang.
Sementara untuk menghindari timbulnya persekusi di kalangan masyarakat.
Aturan diperketat melalui ayat 2 yang menjelaskan bahwa penuntutan dan pelaporan.
Hanya dapat dilakukan oleh pihak yang merasa dirugikan atau oleh keluarga sedarah.
Ancaman hukumannya 5 tahun penjara.
Anggota Panja RKUHP dari fraksi PDIP. Yang.
Perluasan delik zina dan perbuatan asusila dianggap penting. Kita bebasin semua tidak.
Sebagai kontrol kehidupan bermasyarakat di zaman milenial. Hukum itu di tangan orang ya wajar aja.
Selain itu, rumusan ini bersifat delik aduan yang baru berfungsi. Iya. Pendidikan bebas.
Jika pelapor masih ada hubungan darah dengan korban.
Pasal 460 jelas mengatur proses pidana terhadap pelaku.
Sehingga hak-hak wanita dan anak semakin terlindungi. Tetapi efek daripada ini.
Enggak dong, kenapa bisa jaksa? Bukan jaksa, ada yang mau minta. Ini kalau kamu tinggalnya di kampung, tokoh masyarakat atau kepala desa di sana bisa melaporkan.
Itu kita tidak mau.
Maka saya bilang tadi masih selisihnya ada di situ sedikit.
Kita nggak mau.
Karena kita hanya, seperti saya bilang tadi,
Kita hanya pihak yang terlibat.
Langsung atau darahnya langsung segaris.
Namun perluasan pasal zina.
Menuai protes para pegiat perempuan.
Menurut Ketua Komnas Perempuan Azriana,
Larangan zina bagi laki-laki dan perempuan di luar perkawinan yang sah.
Berpotensi menimbulkan kriminalisasi kaum perempuan.
Terutama korban kekerasan seksual.
Artinya, perempuan rawan terkena eksploitasi seksual.
Karena pasal ini membuat orang tak lagi melihat persetubuhan sebagai kekerasan.
Azriana berharap perluasan pasal ini benar-benar dirumuskan secara matang.
Harus tegas serta tak multitafsir.
Karena kita tahu perluasan zina yang menyasar sampai kepada kedua belah pihak tidak terikat perkawinan itu.
Itu akan rentan mengkriminalkan perempuan-perempuan ya, korban perkosaan dan juga eksploitasi seksual misalnya.
Karena kan orang jadi tidak melihat lagi ini kekerasan.
Jadi pandang ini ya persetubuhan.
Dan kemudian itu rentan untuk
Menjadi sasaran dari penegakan pasal ini.
Dan hal yang lain juga yang kita khawatirkan.
Ketakutan banyak orang tua yang kemudian khawatir anaknya akan terkena pasal ini.
Memilih kemudian untuk menikahkan anak-anaknya dalam usia yang muda.
Pembahasan KUHP telah berlangsung sejak tahun 2015.
Selaku inisiator memastikan.
Telah menjajaki pendapat dari berbagai instansi penegak hukum.
Serta pakar hukum pidana.
Pembahasan aturan ini ditargetkan rampung pada April 2018 mendatang.
Priscila Dauhan, Jakarta.